Jumat pagi tersangka pembunuhan Wayan Mirna Salihin Jessica Kumala Wongso tiba di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Dengan pengawalan polisi wanita dan juga penyidik dari Polda Metro Jaya, Jessica Kumala Wongso tiba di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat pada Jumat pagi pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Selain menyerahkan tersangka, tim penyidik juga membawa sebuah box berisi 37 barang bukti, di antaranya gelas dan juga botol yang masih berisi sisa cairan kopi, serta rekaman kamera pemantau di Cafe Olivier Grand Indonesia.
Jessica langsung memasuki gedung Kejaksaan Negeri dengan penjagaan ketat.